Lewat situ.
Itu Tini sama Den Boy lagi.
Ngapain itu?
Kok mendep-mendep kayak rahasia?
Atau barangkali PI lagi main petak umpet sama Tini.
Ah, aneh-aneh aja.
Pagi-pagi begini masih main-main aja.
Kayak nggak ada kerjaan aja.
Denger-denger katanya lu besok mau diajak ke kampus ya sama Den Bobby.
Lho, kok Bang Pi ngerti toh?
Lho, Ropi mah tahu semuanya.
Soalnya Bapak juga ngajak Centini.
Jadi harus diperiksa ke dokter.
Jadi di apa moto-moto lah gitu.
Lah terus lu pergi mana?
Lu mau ikut Den Bobby apa juragan papi ke dokter?
Yaiku, Bang.
Aku bingung ya.
Nggak boleh bingung-bingung kalau jadi orang.
Nih, kalau menurut gue nih.
Ini saran gue nih.
Lebih baik lo ikut juragan papi ke dokter.
Bukannya apa-apa, Cing.
Yang ngegaji lu di sini siapa?
Juragan Papi, bukannya Den Bobby.
Udah, ke dokter aja.
Nemenin juragan papi. Maaf.
Terus handphonenya dibuang aja, Bang?
Ke kampus kan.
Gue bilang juga enakan di kampus.
Ngapain lu ke dokter?
Iya, ke kampus aja.
Buang aja deh.
Jangan ke kampus.
Dia mau ke kampus kok.
Iya, belum pernah ke kampus kan?
Kalau abang mah sering.
Opang pernah kuliah?
Ada lampu taman putus tuh. Buruan, Iya. Oh, iya. Kampus ya. Oh, iya, kampus. Buruan, buruan. Din. Mas Bobi. Masalah.
Pasti besok Tini ikut Mas Bobi ke kampus. Oke? Ngono toh, Mas? Iya. Tin, Mas Bobi lapar nih.
Pakai telur rebus mboten?
Telur mata sapi.
Telurnya yang bulat ya.
Kok bulet toh, Mas?
Iya dong, sebulat cinta Mas Bobi.
Mana itu Bang Pi?
Ntar lihat aja.
Wah, seru banget ya.
Makan malam kita barengan begini nih.
Biasanya kan cuma sarapan doang.
Mami kamu tuh sibuk, bukannya main.
Kalau jarang sekali bisa makan malam.
Seperti ini karena setiap kali.
Mami mau pulang dari butik.
Ada aja urusan.
Yang inilah, yang itulah.
Gak apa-apa tau, Mi.
Yang penting nih, Bobby ini.
Mesra gitu.
Mami tahu nggak?
Jalannya aja masih nggak benar.
Iya, Pi. Masih sakit bener.
Enggak, Mi. Udah nggak ada apa-apa tuh.
Tuh, udah sembuh tuh. Tuh.
Mi, jangan main-main Mi kalau cedera begitu Mi. Bukan apa-apa Mi.
Itu tuh harus diperiksa benar-benar.
Kalau nanti kena ke saraf, bisa stroke, Mi.
Waduh, jangan sampai, Pi.
Udah kalau gitu besok Mami antar papi ke dokter ya.
Kita periksain kalau perlu di ronsen.
Apa sih? Ini cuma keseleo dikit.
Ngapain pakai ronsen segala, kayak kena apa aja.
Mi, kalau mami mau ronsen, mau periksa.
Kenapa soalnya, Mi?
Peredaran darah kita itu lancar Mi.
Ya sudah, besok pagi sebelum Mami berangkat ke butik.
Mami antar papi ke dokter di ronsen biar ketahuan semuanya.
Ya, udah jangan bandel.
Iya Mi, emang harus cepet Mi. Jalanan kan macet Mi.
Oke, Papi. GWS, Pi. Cepet sembuh, Pi. Dah.
Si Bobby udah punya pacar kok kayak anak kecil gitu sih, Pi?
Enggak, kalau dilihat-lihat memang masih kayak anak kecil.
Kamu jangan senang dulu, Bob.
Kamu pikir udah menang?
Tunggu aja, Papi masih punya serangan balik.
Dah, Papi. Dah.
Buset dah, cakep-cakep galak banget sih.
Enggak, saya cuma mau ngasih tahu.
Kalau mau nyari juragan papi, nggak ada.
Pergi ke dokter sama juragan Mami.
Lagian juga gue bukan cari biaya.
Cari Bobby. Ih, Bobbynya juga udah pergi.
Nggak mungkin. Ini masih jam segini, Bobby belum berangkat kampus.
Waduh, dia udah tahu Den Bobby mau ke kampus.
Bagaimana sih? Katanya nggak boleh dikasih tahu.
Tapi dia udah tahu nih.
Nenek lampir lagi.
Tuh Den Bobby ngapain lagi di situ?
Maaf nih, beneran Den Bobinya udah pergi.
Eh, kamu gak usah bohong ya.
Saya tuh tahu nih motornya aja masih di sini.
Masa orangnya udah gak ada?
Dia tadi pergi naik ojek itu yang ada di internet tuh.
Yang bener.
Aduh, aduh, kepala gue. Ya.
Aduh, pusing dah gua.
Ya, mendingan gue pingsan.
Lewat situ, lewat situ.
Tini sama Den Boy lagi ngapain itu?
Kok mendep-mendep kayak rahasia?
PI lagi main petak umpet.
Petak umpet sama Tini.
Pagi-pagi begini masih main-main aja.
Kayak nggak ada kerjaan aja.
Pusing banget kepala gue dah.
Aduh, lumayan kejedot.
Belum kelar lagi.
mau kasih mau ngasih tau dulu
Mau cari siapa?
Oh, ada di depan.
Hah? Di depan?
Tadi nggak ada kok di depan.
Namanya juga kerjanya di depan, nggak ada di sini.
Di depan kerjanya.
Emang ada keperluan apa sama Ropi?
Saya nggak cari Ropi.
Memang kelihatannya sepi ini.
Bobby sama Centini itu lagi main petak umpet.
Sekarang aja tuh dia tuh.
Centini lagi mendap-mendap gitu.
Main petak umpet.
Iya tuh sekarang aja dia lagi umpet-umpet tuh.
Non Sandy juga pengen main juga ya?
Dasar anak muda kompak, pak, pak.
Papi kenapa sih kok diem aja?
Udah belum tadi ya?
Iya, kata teman papi.
Kalau keseleo kayak gini enakan dikasih parem biar anget.
bopi telepon dia ya
boleh ngajak terjual jual
Iya ya. Iya. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Mati lagi telepon. Pi ke mana sih ah?
Ya udah, Pi, nanti Mami yang beliin paremnya.
Ya, terserah mami.
Si Ropi pakai mati lagi HP-nya.
Gimana mau update situasi?
Apik tenan yo, Mas.
Iki tempat kuliahnya Mas Bobi.
Kayak istana presiden, Mas.
Alah, berlebihan kamu, Tin.
Bener ya, Mas?
Gagal dia tuh udah.
Keropos-keropos gitu, banyak debu.
Kampus emang jarang dirawat nih.
Jangan jauh-jauh.
Ini Mas Bobi buru-buru nih mau ketemu dosen pembimbing Mas Bobi.
Jadi kalau Mas Bobi telat sedikit pasti marah-marah, Tin.
Jangan, tenang aja.
Dia orangnya tuh asli lucu, Tin.
Kamu tenang aja, tarik napas deh.
Teman Mas Bobi nih.
liat liat pak babang kah lu
Lu liat gak?
Gue aja baru datang.
Saya mesti buru-buru, Tin, ayo, Tin.
Ceweknya ganti-ganti mulu.
Jangan-jangan Bobby sama Centini.
Pergi ke kampus lagi.
Tuh pembantu emang ya gak ada kapok-kapoknya.
Lihat aja pokoknya kalau sampai beneran mereka berdua ke kampus.
Gue akan kasih pelajaran ke pembantu itu.
Oh ya, Mang. Hai, siapa lagi yang kau bawa ini?
Perempuan cantik ini.
Kemarin kau bawa model, ini lain lagi.
Ngeri kali. Siapa?
Pembantu saya, Pak.
Pembantu yang kau ceritakan sama aku.
Yang dia punya suara tenor.
Naik, sedikit rendah ke bawah. Iya.
Warna suaranya bagus. Ini.
Kan Centini ini yang jadi narasumber di skripsi saya, Pak.
Alamak, Jang, spektakuler kali.